Seperti inilah aksi para peserta kompetisi ketapel yang digelar di SD Mangkuyudan Laweyan, Solo, Jawa Tengah, Minggu pagi.
Bukan anak-anak, para orang dewasa ini saling bersaing mengenai sasaran dengan menggunakan ketapel.
Ya, lomba ini sengaja diadakan untuk mengasah kemampuan para pecinta ketapel dan tentunya menjaga silaturahmi.
Pesertanya pun tak hanya dari kota Solo, tapi juga dari Jakarta dan Jawa Barat.
Permainan ini sangat sederhana.
Para pemain membidikan ketapel ke sasaran yang berjarak sekitar 10 meter.
Bulatan sasarannya mulai dari diameter 8 cm sampai paling kecil 4 cm.
Peluru yang digunakan adalah gotri berdiameter 6 inci dan 8 inci.
Setiap pemain hanya boleh menembakkan 5 peluru hingga beberapa kali.
Putaran permainan.
Tegang, suasana tegang sama adrenalinnya ikut naik lah.
Nikmatnya itu di situ, ketegangannya itu.
Sudah berapa tahun, Mas?
Saya kita kira baru 6 bulan, sekitar 6 bulan ya.
Anu, tiap hari rutin.
Seminggu kita latihan 3 kali di Jajar.
Karena digelar di tengah pandemi COVID-19.
Seluruh peserta diwajibkan memakai masker.
Dan juga menjaga jarak sesuai yang telah diatur oleh panitia.
Mereka rata-rata membangkitkan memori masa kecil.
Oh, dulu saya pernah main ketapel gitu kan.
Akhirnya di masa-masa berapa tahun ke belakang.
Ternyata muncul komunitas ketapel dengan konsep yang olahraga beneran gitu.
Jadi bukan, kalau sekarang bukan sifatnya udah bukan permainan lagi gitu.
Pertama kalinya diadakan, panitia lomba berharap.
Agar permainan ini bisa diakui menjadi cabang olahraga tersendiri.
Kartika Bagus, Solo, Jawa Tengah.